Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Saat berpidato pada Sidang Dewan Ekonomi dan Sosial Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB.
Presiden Joko Widodo menyerukan kesetaraan akses untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Presiden Joko Widodo juga mendorong kemitraan global dengan menyebut semangat prinsip no one left behind harus diwujudkan dalam bentuk nyata.
Kita harus membuat dunia untuk segera pulih dari pandemi.
Vaksin adalah harapan untuk mempercepat dunia keluar dari krisis kesehatan ini.
Akses yang adil dan merata terhadap vaksin harus dijamin.
Namun hingga saat ini kita melihat kesenjangan akses vaksin masih sangat lebar.
Vaksin sebagai global public goods jangan hanya menjadi slogan.